sampai jumpa di video selanjutnya
Hai. Mau ngapain di sini?
Jangan keras-keras, nanti ketahuan orang, ya.
Tapi kan kita nggak janjian.
Eh, yang namanya rencana itu harus dijalankan secara kontinu.
Ya pokoknya jadinya kalau misalnya kita jalaninnya cuma sekali-sekali.
Mas Satria nggak mungkin percaya kalau kita tuh pacaran.
Tante, saya ke sini cuma mau ketemu sama Maya kok.
Cuman saya takut ganggu tante kalau saya ngobrolnya di dalam.
Mending saya ngobrolnya di luar.
Sebentar ya Tante, permisi.
Sayang, sini.
Mana? Udah ketemu belum?
Dari tadi saya juga udah nyariin, Non.
Terus ke mana?
Mana tuh anak?
Dia ke mana sih kira-kira?
Anak idiot siapa sih itu?
Ibunya ke mana sih?
Udah tahu anak idiot gitu biarin lagi.
Ibu lihat di mana?
Tuh di sana tuh.
Perasaan seminggu ini kamu udah 3 kali deh ketemu aku.
kak perjanjiannya cuma seminggu
Kan perjanjiannya cuma sekali.
Itu juga kalau aku yang minta.
Ye, kucing bunting makan kedondong.
Kalau jadi orang tuh jangan kegeeran dong.
Mirza, bisa nggak usah pakai pantun segala, norak ih.
Eh, senorak-noraknya gua, lebih norak tuh tante lo.
Gue kan ngasih ke lo pantun itu cuma sekali-sekali, nggak setiap hari.
Ih, udah eh.
Bisa nggak sekali aja aku minta serius kalau ngomong?
Eh, badan bentol, ketusuk jarum.
Biar konyol yang penting kan bisa bikin cewek senang. Iya.
Ya kan? Senyum dong.
Ih, udah jauh-jauh ah.
Kamu akan diamkan mereka semakin dekat.
Memangnya kenapa, Tante?
Maya itu kan bukan siapa-siapanya aku.
Iya sih memang.
Tapi belakangan ini Tante perhatiin kamu semakin dekat sama dia.
Tante bukannya mau ikut campur loh, Sat.
Tante hanya nggak ingin kamu kecewa untuk kedua kalinya.
Kamu pernah terlambat mendapatkan cinta yang kamu inginkan.
Jangan sampai terulang untuk kedua kalinya, Satria.
senyum nanti daging pai dia dapet
Gimana sih ini jalannya?
Lara!
Lara!
Lihat anak kecil nggak?
Tanggung jawab, pokoknya harus ketemu.
Permisi, Mbak.
Rambutnya pendek, jalannya agak susah.
Kurang lebih segini.
Lihat anak kecil nggak?
8 tahunan, rambut pendek, jalannya agak susah.
Rambutnya segini, Mas.
Tapi anak kecil yang lewat sini itu kan banyak.
Dua.
Aku
saya pengurusan luar dapat semangat lagi
bayi saya perbaiki
Sita.
Udah jam segini.
Sayang. Mama, Sita udah kangen.
Pulang-pulang.
tapi karena luncu aku percaya bahwa